Kepanikan terjadi saat kapal penumpang motor Bukit Sumber Poleang.
Mulai terbakar pada Senin siang.
Peristiwa yang terjadi di perairan Desa Mapila Bombana,
Sulawesi Tenggara tersebut.
Membuat para penumpang berusaha menyelamatkan diri.
Dengan melompat ke laut.
Sebelum menyelamatkan diri,
Nakhoda kapal memperingatkan penumpang.
Untuk menggunakan baju pelampung.
Kasihan tas kecil kita. Astagfirullah. Kapal.
Yang mengangkut 29 penumpang.
Dan lima anak buah kapal tersebut terbakar.
Saat dalam pelayaran dari Pelabuhan Sikeli.
Menuju Pelabuhan Kasipute.
Ibu kota Kabupaten Bombana.
Menurut salah seorang penumpang kapal,
Titik api pertama kali terlihat.
Dari bagian tengah badan kapal.
Sangat panik sekali.
Semua penumpang terlihat sangat panik.
Itu ada sekitar dua orang.
Ada dua orang.
Kami diarahkan untuk keluar dari kapal.
Dan diarahkan untuk melompat segera.
Karena kapal sudah.
Api di badan kapal itu sudah mulai membesar.
Kami mencoba bertahan.
Mencoba menenangkan diri agar tidak panik.
Dan beberapa menit, kurang lebih 15 atau sampai 20 menit.
Tiba-tiba datang bantuan.
Nelayan-nelayan yang ada di perairan Umalila kemudian datang.
Menurut Basarnas Kendari,
Tidak ada korban dalam kejadian ini.
Seluruh penumpang dan ABK berhasil dievakuasi ke Desa Mapila.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan.
Terkait penyebab kebakaran kapal.
Kebakaran juga terjadi di sebuah gudang mebel kayu.
Kecamatan Pahandut, Kota Palangkaraya, Selasa siang.
Kebakaran yang terjadi di tengah permukiman.
membuat warga warga di kepala kapal
Mereka berusaha melakukan pemadaman dengan peralatan seadanya.
Namun, banyaknya barang yang mudah terbakar.
Membuat api dengan cepat membesar.
Api diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Yang terbakar adalah gudang tempat mereka kerja.
Itu ada satu gudang.
Ada dua tempat pekerjaan.
Yang pertama adalah tempat pembuatan batako.
Yang kedua adalah pembuatan kusen bangunan pintu dan jendela.
Yang terbakar sempat adalah.
Kusen bangunan pembuatan pintu dan jendela.
Setelah 30 menit,
Petugas damkar Kota Palangkaraya akhirnya berhasil memadamkan api.
Sehingga tidak menjalar ke rumah penduduk.
Tak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Sementara kerugian akibat kebakaran belum dapat diperkirakan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.